Kadiv Humas Polri Irjen Dedi Prasetyo menyatakan tim evakuasi yang dikerahkan Polri dan Basarnas
Telah sampai ke titik jatuhnya helikopter yang ditumpangi Kapolda Jambi Irjen Pol Rusdi Hartono.
Dalam konferensi persnya, Dedi menambahkan sejumlah bantuan logistik telah diserahkan kepada para korban.
Dan rencananya evakuasi akan dilakukan hari ini melalui jalur udara.
Tekankan bahwa tim, ada dua tim yang sudah bergerak dari mulai tadi malam sampai dengan hari ini.
Tim udara ada menggunakan, kemarin itu baru 3 heli, tapi hari ini kita sudah menggunakan ada 6 heli.
Ya, 6 heli perlu saya sampaikan kepada rekan-rekan.
Heli Polri kami mengarahkan 2 heli, kemudian satu pesawat, dari Basarnas 1, kemudian dari TNI AU 1, kemudian dari PT NUH ada 2 heli.
Kemudian tim darat tadi pagi dipimpin langsung oleh Kapolres Kerinci.
Ya, AKBP Patria Yuda bersama 9 anggota dari Brimob sudah berhasil ke titik lokasi di mana heli tersebut mendarat darurat.
Ya, jadi sudah berkomunikasi dengan Pak Kapolda, kemudian Dir Krim Um, kemudian Dir Polair, Spripim, dan tiga kru ya.
Ini gambarnya hari ini, nah ini diketemukan tadi pagi langsung.
Ini langsung diambil gambarnya oleh timnya Kapolres Kerinci ya, timnya Kapolres Kerinci yang tadi pagi jam 4 sudah langsung masuk ke lokasi.
Ya, kemudian dari tim darat ini sedang menentukan titik lokasi penjemputan untuk korban.